Teleskop William dengan optik diameter lensa 102 mm di Kubah Ahmad Dalam 2.
Yang terpasang di anjungan Observatorium Ilmu Falak Universitas Muhammadiyah Sumatera Utara.
Disiapkan untuk mengamati fenomena alam gerhana bulan total pada Selasa sore.
Hasil pengamatan teleskop ini tidak hanya dapat dilihat bersama-sama oleh para pengunjung observatorium ini.
Tetapi juga bisa dilihat di 10 observatorium lain di Indonesia.
Lima teleskop disiapkan OIF UMSU untuk digunakan masyarakat melihat langsung fenomena astronomi Blood Moon.
Blood moon yang akan terlihat saat bulan total cenderung berwarna kemerahan.
Disebabkan oleh pembiasan sinar matahari secara selektif oleh atmosfer bumi.
Saat bulan berada di sisi yang berlawanan dengan sisi bumi yang mengalami siang hari.
Sinar matahari akan menempuh lintasan yang lebih panjang dibandingkan dengan sisi bumi yang mengalami siang hari.
dengan begitu sinar matahari yang selalu berlintasan dengan sisi bumi yang mengalami siang hari
Sampai ke bulan akan dibiaskan dengan gelombang yang lebih panjang dalam spektrum cahaya tampak.
Yakni spektrum merah.
Gerhana bulan ini menjadi momentum untuk edukasi astronomi dan melakukan riset mengenai dampaknya pada alam.
Pada saat blood moon, pasang naik air laut lebih tinggi dibandingkan hari-hari biasanya.
Gerhana bulan ini dapat disaksikan di beberapa daerah di Indonesia dengan durasi 1 jam 25 menit 44 detik.
Fase gerhana bulan total tahun ini akan dimulai pukul 16 lewat 8 menit 59 detik waktu Indonesia bagian Barat.
Dengan fase puncak gerhana pukul 17.59 menit 11 detik waktu Indonesia Barat.
Fase gerhana bulan ini akan berakhir pada pukul 20.57.

Terkait dengan hal ini kita sudah merilis, memberi regulasi kepada masyarakat.
Melalui media sosial, yaitu dalam konteks ini.
Seperti kita tahu bahwa momen gerhana yang terjadi di Kota Medan ini relatif mepet atau singkat atau dekat dengan garis ufuk.
Sehingga dalam hal ini hanya bisa disaksikan secara kasat mata itu dari posisi yang cukup tinggi.
Dalam hal ini dari lantai 7 OIP UMSU ini memungkinkan.
Pengamatan gerhana bulan total di Medan berpotensi terhalang.
BMKG Medan memperkirakan cuaca.
Di ibu kota Sumatera Utara ini hujan pada sore hingga malam hari.
Dengan intensitas ringan hingga sedang.
Jika hal ini terjadi, pengunjung tetap dapat menyaksikan fase gerhana matahari lewat layar yang disediakan OIF UMSU.
Pengamatan ini merupakan kolaborasi berbagai observatorium di Indonesia.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.